Dari pihak asrama.
Bekasi juga menyediakan.
Meja untuk tempat makan lansia.
Dengan jenis makanan yang
Yang akan lunak.
Jadi bisa lansia itu.
Dari segi rasanya, yaitu.
Tidak.
Pedas, tidak terlalu asin, atau tidak terlalu manis.